Srimulat kamu. Lucu banget.
Selebritas Gisella Anastasia meminta maaf lantaran postingan terkait kuda dengan nama Aisyah ramai diperbincangkan.
Warganet beranggapan nama Aisyah bagi kalangan muslim merupakan nama terhormat.
Lantaran nama tersebut merupakan nama salah satu istri Nabi Muhammad.
Salah satu yang melayangkan protes keras ke Gisel adalah tokoh Nahdlatul Ulama Umar Hasibuan atau Gus Umar.
Tidak ingin terjadi kesalahpahaman, Gisel menjelaskan bahwa nama kuda yang ia tulis merupakan nama pemberian dari tempatnya berkuda.
Di mana setiap kuda sudah memiliki nama dan tertulis di kandangnya masing-masing.
Pihak Bali Equestrian Center melalui akun Instagramnya turut memberi penjelasan.
Lantaran banyaknya direct message atau DM dari netizen yang menanyakan soal nama kuda yang ditulis Gisel.
Pihak pengelola menyatakan bahwa nama kuda poni tersebut adalah Aisyah.
Dan telah dipelihara sejak 2000.